Kamu tuh ganteng banget.
Kamu juga cantik.
Kamu tahu nggak?
Walaupun yang sebenarnya.
Abang kutuan ya?
Masa muke kayak John Tralala seperti gue gini?
Bisa kutuan.
Itu bukan kutu namanya.
Biasanya mana lebih gawat lagi.
Eh.
Datuknya lagi kesepian.
Mau ngegantiin Aziza?
Mau cari masalah baru gitu?
Gue sih kagak demen sama Datu.
Datu kan suami lolo pade nih.
Jadi kalau Datu mau tidur ya malu aja kagak sama gue.
Gue sih ke sini cuma ini.
Nanti kalau gue udah dapet duitnya.
Gue bagi-bagi rata.
Oke.
Cepetan masuk. Iya, Datu. Yuk, yuk, ikut.
Sudah kembali istri-istriku dari kampung.
Jadi rumah ini sekarang sudah ramai lagi.
Iya, Datu. Kayak pasar.
Jadi sekarang Siti tidak lagi kesepian.
Oh ya Datu, kita berdua kan baru nyampe nih Datu.
Jadi masih agak capek gitu datang.
Jadi boleh istirahat ya, Dok?
Siti juga ya, Datu ya, boleh istirahat ya sama istri-istri Datu.
Biar perkenalan pertama gitu, Datu.
Siti juga mau turut beristirahat.
Oke dah, baik, baik, baik.
Betapa senang hatiku sekarang.
Sudah lagi bertiga sekarang.
Tapi kalau begitu aku perlu minum 3 butir telur ayam kampung ditambah madu.
Persiapan untuk menjebol gawang.
Kau perlu.
Beli baju.
Ini buat beli baju.
Buat beli sepatunya mana Datu?
Masih perlu lagi.
Kalau begitu.
Buat beli perhiasannya mana dah tuh?
Aduh, terima kasih Datu.
Datuk memang baik.
Tampan dan jantan.
Dan uangnya masih banyak lagi.
Pijitan jari-jari lembut itu.
Kopi hitam ini rasanya kasar sekali.
Tadi juga saya, Datu.
Mungkin karena Datu udah tua.
Mata Datu agak-agak rabun gitu. Tapi aku sudah minum 3 butir telur. Tapi ya sudahlah.
Bagaikan nama pepatah, tidak ada akar rotan pun jadi. Tidak ada Siti, kau pun jadi. Mari kita bertempur.
Sesuai dengan
Apa yang kita rencanain, oke? Nah, sekarang gua mau bagi ini duit, ye. Nih buat.
Nah, begini. Ya Allah, Siti, lu baik banget ya. Enak kan? Kerja sama sama gue. Ya udah, sip, kita tos dulu.
Kamu mau kaya kan? Mau, mau, mau banget. Kita lihat, sebentar lagi di dalam rumah itu pasti ada kejadian.
Kejadian apa? Kita tunggu aja.
Kamu tuh ganteng banget. Kamu juga cantik. Sini deh. Apa sih?
Aku juga sayang sama kamu.
Tommy lagi teriak kesakitan apa keenakan? Dia itu teriak keenakan.
Mendingan gua dah ke sorga.
Nek, Mas Tommy, Nek. Kenapa dia jadi seperti itu?
Inilah caramu agar cepat kaya dan banyak harta, Aziza.
Maksud nenek, aku harus menyediakan korban seperti ini kalau aku ingin cepat kaya?
Iya, bukankah rumah, mobil, semua ini milikmu?
Seluruh kekayaannya Mas Tommy sudah menjadi milikku.
Kenapa aku mesti sedih ya, Nek?
Jadi bersenang-senanglah, Aziza.
Sekarang sudah minum 3 butir telur lagi. Ah, sudah segar, Tuan. Semalam istri yang pertama. Sekarang.
Siti Nurbaya. Siti, Siti. Siti datang, Datuk. Malam ini giliran Siti.
Menemani aku tidur. Tetapi bagaimana kalau Siti pijit dulu kaki Datuk?
Harus dipijit kaki.
Biar lebih segar, lebih bugar, lebih fresh, ya. Dan bisa kuat tendang lagi. Pintar kau, pintar. Mari.